Perusahaan Indonesia PT Mobil Anak Bangsa MAB yang memiliki produk andalan bus listrik menjalin kerjasama dengan Deston Group.
Sebuah perusahaan baterai listrik asal Jerman.
Bentuk kerjasama tersebut berupa pengembangan baterai untuk kendaraan listrik.
Baterai yang memiliki keunggulan dibanding ini.
Founder PT Mobil Anak Bangsa sekaligus Ketua Umum Periklindo Moeldoko menandatangani MOU dengan Kepala Program Riset dan Pengembangan Destin Thomas Gerhard Wilhelm Damitz di Sentul, Jawa Barat, Rabu sore.
Bentuk kerjasama berupa pengembangan baterai untuk kendaraan listrik.
Khususnya bus listrik buatan PT Mobil Anak Bangsa.
Direktur Teknik PT Mobil Anak Bangsa Bambang Trisupaji menjelaskan, Deston tertarik menjalin kerjasama dengan PT MAB karena menganggap PT MAB concern dalam pengembangan bus listrik di Indonesia.
Tenaga kerja yang direkrut merupakan putra-putri terbaik bangsa tanpa melibatkan tenaga asing.
Begitu nanti kita kerjasama dan Deston ada planning untuk memproduksi baterai maupun motor di Indonesia, tentu lokal kontennya akan meningkat secara cepat.
Saat ini pure putra bangsa. Tidak ada tenaga ahli asing yang bekerja di mobil anak bangsa.
Tetapi dalam pengembangan baterai ini kami masih perlu membutuhkan partner, ya, aliansi strategis untuk memproduksi baterai di sini dengan tujuan utamanya adalah ekspor, selain tentunya market dalam negeri.
Sedangkan Deston Group telah mengembangkan industri baterai sejak tahun 2017.
Salah satu terobosan yang dibuat Deston Group adalah teknologi ultra fast charging, adalah pengisian daya baterai.
Dapat dilakukan dalam waktu singkat.
Selain itu, kelebihan lain baterai buatan Deston Group adalah bisa didaur ulang hingga tidak meninggalkan limbah dan aman untuk lingkungan.
Desten dia sampaikan kepada MAP bahwa dia sudah melakukan pengembangan baterai sejak 2000.
Jadi kurang lebih sudah 4 tahun dia kembangkan.
Nah, dari pengembangan itu dia menemukan sebuah terobosan.
Yang mana terobosan itu akan membuat keterkejutan dunia.
Yaitu yang sering orang menyebut ultra fast charging.
Nah, dengan teknologi ultra fast charging itu, dia tertarik untuk bisa diaplikasikan di
Di bus kita.
Nah, untuk menuju pengujian di base MAP.
Kami dari MAP juga harus melakukan pengujian performance dari baterai yang dia kembangkan.
Nah, itu sudah kita mulai kurang lebih awal tahun 2021 sampai dengan Agustus ini.
Kita teliti satu persatu performance dari baterai.
Performance dari BMS atau Battery Management System dan charging systemnya.
Desten mempunyai teknologi soal kabel itu bahwa dengan ampere yang 3 kali lipat.

Dan itu sudah dibuktikan di Jenewa Motor Show.
Dengan kerjasama ini diharapkan masyarakat mempunyai pilihan untuk menggunakan kendaraan bertenaga listrik yang ramah lingkungan.